Nama Iptu Umbaran menjadi viral di media sosial dan jadi pembicaraan publik setelah dilantik menjadi Kapolsek Kradenan Blora, Jawa Tengah pada 12 Desember 2000.
Iptu Umbaran Wibowo sebelumnya dikenal sebagai wartawan lepas di area Jawa Tengah.
Berdasarkan data sertifikasi di laman Dewan Pers, nama Umbaran Wibowo tercatat sebagai wartawan yang bekerja di TVRI Jawa Tengah dengan sertifikasi wartawan madya dari Persatuan Wartawan Indonesia atau PWI.
Umbara pun buka suara terkait polemik ini.
Mengutip laman resmi NTMC Polri, Umbaran menyatakan kiprahnya sebagai wartawan merupakan bagian dari tugas dan perintah pimpinan.
Polda Jawa Tengah membenarkan.
Benarkan bahwa Umbaran pernah bekerja sebagai kontributor TVRI Jawa Tengah untuk wilayah Pati.
Berdasarkan keterangan yang diterima cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Iqbal Alqudusy menyatakan,
Umbaran pernah mendapat tugas intelijen di wilayah Blora dan tugas tersebut selesai pada Januari 2000.
Sementara pihak TVRI Jawa Tengah mengklaim baru mengetahui jika Umbaran Wibowo adalah anggota polisi saat tahun 2000.
Ia diangkat menjadi Kanit Intel Polres Blora dan mengundurkan diri sebagai kontributor TVRI.
Kepala Stasiun TVRI Jawa Tengah Sifak menjelaskan, Umbaran Wibowo direkrut sebagai wartawan lepas pada tahun 2012.
Karena kontributor untuk wilayah Blora saat itu, Paryanto, pindah ke wilayah Sragen.
Sebelumnya Umbaran Wibowo diketahui pernah bekerja sebagai kontributor di stasiun televisi lokal di Jawa Tengah.
Mas Umbaran Wibowo ini sudah 10.
Tahun lebih, sekitar 2012 dia bergabung dengan kami.
Dan sebelumnya dia juga menjadi wartawan di Semarang TV.
Bahwa kemudian kelak kemudian hari beliau kemudian diangkat menjadi Kapolsek.
Dan kemudian beliau menjalankan sebagai intel dan sebagainya, itu di luar dari kewenangan kami. Gitu.
Kenapa? Beliau itu bukan PNS ya. Dia adalah kontributor.
Sifatnya adalah kontrak lepas.
Berkaitan dengan polemik yang mengemuka saat ini, Sifak menegaskan bahwa TVRI Jawa Tengah tidak dirugikan dengan profesi ganda yang dijalani Umbaran saat menjadi kontributor untuk TVRI.
Menurut Sifak, selama Umbaran Wibowo menjalankan profesinya sebagai kontributor, pasokan berita dari Blora ke TVRI Jawa Tengah berjalan lancar.
Selain itu, hak honor untuk Umbaran juga sama dengan kontributor lainnya di Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia